Apalagi aksi korporasi yang akan dilakukan Wijaya Karya dalam waktu dekat, apakah akan ada lagi anak usaha Wika yang akan melantai di bursa?
Bagaimana juga dengan proyek-proyek infrastruktur yang sedang berlangsung dan akan dibangun oleh perseroan?
Kami akan bahasnya dalam segmen The Analyst.
Sudah hadir bersama kami Direktur Utama Wijaya Karya Bintang Perbowo. Selamat sore, Pak Bintang.
Terima kasih Pak Bintang sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.
Pertama selamat dulu sudah listing lagi anak perusahaannya yaitu PT Wijaya Karya Gedung Bangunan Pak ya.
Bangunan gedung, oke terbalik, bangunan gedung.
Kalau kita lihat tadi cukup positif di awal pembukaan perdagangan, sahamnya langsung melesat.
Kalau dilihat dari aksi korporasi untuk khusus anak perusahaan yang baru saja listing pagi hari ini, fokusnya akan seperti apa, Pak, dan juga targetnya dari listing ini?
Kita akan fokus untuk bangunan-bangunan gedung.
Baik itu pemerintah maupun swasta. Jadi kita mempunyai target bahwa ke depan kita akan lebih baik lagi di dalam bangunan gedung dan juga infrastruktur lainnya.
Oke, kalau untuk targetnya dengan adanya listing kemudian juga dengan adanya nanti proyek-proyek selanjutnya di tahun depan akan seperti apa?
Kita mentargetkan kenaikan di tahun depan itu adalah kira-kira 130% atau menjadi 130%.
Dari proyeksi tahun ini.
Oke, sehingga dengan adanya listing ini diharapkan juga bahkan makin banyak proyek-proyek yang bisa diraih.
Oke, selain juga yang baru saja listing pagi hari ini, Wika Realty juga akan listing targetnya tahun depan, diperkirakan pada kuartal berapa? Semester 1 saya dengarnya tahun depan.
Ya, semester 1, kuartal pertama lah mudah-mudahan.
Oke, kalau yang untuk WK Realty ini akan fokus di apa, Pak Bintang?
Untuk pengembangan properti atau pembangunan.
Perluasan kawasan hunian dan juga mungkin ada kawasan yang tertata mungkin di sekitar airport atau industri-industri kecil.
Oke, targetnya sendiri kalau dari Wika Realty akan mendapat dana segar berapa dari IPO nanti?
Kurang lebih Wika Realty kita mengharapkan bisa dapat 1 sampai 1,5 triliun lebih lah.
Nanti akan digunakan untuk apa saja, Pak Bintang?
Untuk pengembangan TOD, Trans of Development yang di sekitar.
Toko yang saat ini sedang mulai dibangun gitu ya, bersama dengan PT KAI itu. Nanti kita.
Nanti kita akan bahas itu lebih dalam lagi karena kita juga akan membahas secara keseluruhan dulu untuk proyek Wika yang saat ini sedang berjalan.
Apa saja Pak proyek-proyek besarnya saja dulu yang saat ini sedang berjalan yang ditangani oleh UJK?
Ada LRT, LRT di Jakarta kurang lebih lima.

Kemudian ada juga jalan tol Banjarmas dari itu Samarinda ke Balikpapan.
Itu kurang lebih hampir 6 triliun juga dan akan selesai di tahun 2018.
Di Desember ini mungkin bisa sekitar 43 sampai 47% fisiknya.
Kalau kita lihat dari sejumlah proyek.
Sepertinya Wika sedang fokus di proyek infrastruktur transportasi seperti itu. Apakah ini juga karena memang proyek dari pemerintah dan juga targetnya Presiden Joko Widodo untuk fokus di infrastruktur dan fokus utamanya lagi di transportasi infrastrukturnya?
Enggak juga hanya infrastruktur transportasi.
Jadi kita juga ada proyek-proyek oil and gas dari Pertamina, kemudian juga dari GGC.
Jadi nggak semua, tapi semua memang infrastruktur lebih banyak tahun-tahun ini.
Wika juga menjadi salah satu kontraktor gitu untuk kereta cepat Jakarta Bandung Pak ya, kalau nggak salah ya Pak Bintang.
Kalau kita lihat dari sejumlah proyek yang didapatkan oleh Wika ini nampaknya yang cukup paling tersendat gitu pembangunannya.
Apa sebenarnya Pak yang menjadi masalah?
Apakah karena murni pendanaan dari Tiongkok yang belum juga turun atau justru karena masalah klasik pembebasan lahan?
Memang paling besar kita adalah masalah pembebasan lahan.
Tapi sekarang insya Allah itu sudah semua bisa kita penuhi dan sekarang di dalam kita sedang menjalankan proses pembayaran untuk pembebasan lahan.
Semua kita sudah mendapat persetujuan daripada pemilik lahan sehingga sekarang di dalam kita membebaskan lahan untuk semua itu sepanjang jalur.
kalau untuk dananya sendiri itu yang paling penting
Dananya sendiri di Tiongkok apakah sudah cair semua?
Betul, memang belum cair, mudah-mudahan di dalam waktu dekat ini.
Kan biasa ya, karena itu kan proyek itu B2B ya.
B 2 B tidak ada jaminan dari pemerintah, tidak masuk APBN.
Jadi betul-betul B2B, sehingga seperti biasa perbankan kalau untuk memberikan kredit kan betul-betul.
Mereka minta semua step-step kita penuhi.
Ketentuan yang ada.
Sekarang kita sudah penuhi semua perizinan-perizinan yang dipersyaratkan oleh CDB.
Dan sekarang sedang kita lakukan penguasaan-penguasaan tanah yang memang mandatori harus kita selesaikan.
Itu sedang dalam proses.
Mudah-mudahan semua di Desember ini kita bisa selesaikan dan bangun secara fisik.
Bangun fisik ditargetkan mulai Desember ini berarti ya?
Sekarang sih sudah berjalan.
Cuman mungkin nggak kelihatan ya yang di dalam di daerah Walini dan lain. Ada.
14 titik yang sudah bisa kita bangun.
Maksudnya dimulai dari 14 titik itu terus ke sana sekaligus nanti.
Oke, berarti bisa dikatakan karena adanya mundurnya pengerjaan fisik dari target awal, target untuk selesainya juga akan mundur nih Pak Bintang ya?
Iya, kurang lebih 6 bulan lah.
Targetnya pada saat itu?
targetnya pada saat itu kapan pak selesai
Waktu itu awal Februari 2000.
Jadi mungkin pertengahan lah, Juni, Juli itu dah.
Nah, terkait juga dengan masih transportasi khususnya untuk LRT yang Jabodebek gitu ya, untuk biaya investasinya ini ternyata juga membengkak gitu karena memang akan menggunakan teknologi yang lebih canggih sehingga juga daya tampung yang akan dibawa gitu oleh LRT ini akan lebih banyak daripada.

Kalau kita lihat dari pembengkakan ini di pos apa saja Pak Bintang? Apakah Wika juga akhirnya kena gitu untuk pembengkakan dari biaya investasi ini?
Untuk LRT kami tidak ada perubahan.
Jadi tidak ada perubahan.
Kami karena LRT yang kami kerjakan ada LRT untuk dalam persiapan Asian Games yang punya Jakpro.
Jadi dari Kelapa Gading itu terus ke Rawamangun, ke Velodrome untuk mengangkut dari venue-venue itu untuk angkut atlet.
Oh, jadi bukan yang kena Jabodebek itu, Pak, ya?
Oke, terkait dengan tadi yang sudah Pak Bintang singgung terkait dengan hunian yang nanti akan terintegrasi dengan stasiun kereta, itu seperti apa Pak perkembangannya?
Kami dapat kerjasama, kita kerjasama sama KAI itu di Stasiun Senen.
Jadi ada lahan di situ sekitar Senen yang bisa kita manfaatkan, itu ada kurang lebih nantinya 8 hektar. Nah,
Sekarang secara bertahap kami lakukan untuk.
Kita mengerjakan proyek-proyek middle up, tetapi juga kita mengerjakan proyek-proyek untuk mereka yang mempunyai penghasilan rendah.
Oh, jadi nanti di hunian ini akan ada dua jenis gitu ya?
Untuk target dari hunian ini selesainya kapan, Pak?
Terus saja. Jadi kita nggak ada. Jadi setiap ada satu daerah yang kita bangun itu, kita harus ada itu.
Oke, oke. Untuk khusus yang Senen ini sendiri, apakah Wika juga sudah punya gambaran target selesainya kapan?
Kita baru mulai sekarang sudah mulai fondasi, ya fondasi ya. Kira-kira mungkin di tahun depan sudah bisa.
Tahun depan sudah mulai bisa ya?
Itu kan akan ada beberapa titik nantinya, ada Senen, kemudian juga kalau tidak salah akan ada di Gambir dan juga sejumlah stasiun, bahkan di Bandung juga Pak ya kalau nggak salah ya.
Ya, ada di Bandung, di Laswi, daerah Laswi.
Itu semua Wika yang akan.
Ya, di last week Wika, di Senin Wika, nanti kita bersama dengan PP, mungkin dengan KAI di Manggarai.
Terkait dengan anak usaha lagi yang nampaknya cukup banyak. Totalnya ada 14 kalau tidak salah Pak ya, entitas anak.
Kita ada enam perusahaan anak, kemudian ada associate, maksudnya associate itu perusahaan anak kami, tetapi kami tidak menjadi majority di situ.
Itu ada berapa ya?
Oke, jadi total 6 dan yang sudah listing sudah ada Sudah dua ya. Yang listing sudah ada dua.
Targetnya yang satu royalti semester.
Untuk yang sisa tiga lainnya apakah sudah ada dalam plan jangka panjang paling tidak untuk apakah ini semua juga.
Kalau kita lihat dari Bu Rini Sumarno kan juga menargetkan bahwa kalau bisa anak-anak usaha BUMN ini juga listing semua gitu, biar terbuka, biar juga semakin banyak pendanaan untuk proyek-proyek pemerintah juga gitu.
Untuk target paling tidak jangka panjang ya Pak Bintang.
Tiga anak usaha lainnya ini apakah akan mengarah ke sana juga?
Iya, lagi dipersiapkan. Karena kan itu kita juga mesti lihat kapasitasnya, kemudian apa sih yang ingin kita kembangkan dari sana dan lain sebagainya.
Mungkin nanti ada Wika Energy.
Jadi kita akan teruskan kita sambil secara tahapan regulasinya kemudian maupun persyaratannya kita bisa penuhi untuk bisa dikembangkan.
Oke, tapi tahunnya kapannya belum, Pak, ya?
Yang lain belum.
Terkait dengan anak anak usaha ini seperti apa sebenarnya kalau saya bertanya terkait dengan kinerjanya gitu ya, agar karena kan kalau kita lihat oh ada yang fokus di bangunan, kemudian ada juga ada yang fokus di perumahan gitu ya.
Untuk kerja dari Wika sendiri ini pembagiannya seperti apa, Pak? Apakah bisa melalui induk usaha kemudian nanti induk usaha yang menyerahkan ke masing-masing anak usaha atau justru bisa langsung ke anak usahanya?
Oh bisa, jadi bisa mereka langsung mendapatkan dari publik, ya dari private sector ya bisa langsung mendapatkan, ya itu masing-masing boleh berjalan sendiri begitu bisa.
Tapi kita ada target pengembangan per tahun itu.
Karena gini, untuk tahun di 2018 ini hampir semua proyek-proyek yang kita targetkan itu kontraknya sudah kita tanda tangani.
Tinggal kita melakukan pekerjaan, kita selesaikan untuk bisa kita mendelivery kepada.
Di luar. Jadi proyek-proyek yang akan kita tender atau cari di tahun depan itu umumnya kita akan kerjakan pada tahun berikutnya.
Oke, oke, sehingga memang nilainya sudah ada gitu gambarannya ya untuk yang tahun depan ya.
Oke, untuk 2018 kita lihat dari laba bersih 16 ke 17 itu 1 triliun rupiah lebih.
Bagaimana dengan tahun 2017 ini? Apakah punya target yang lebih optimistis?
Lagi lebih dahsyat lagi, kemudian juga untuk proyek-proyeknya Pak yang bisa selesai di tahun depan apa saja sehingga juga masyarakat luas bisa merasakan nih hasil karya dari Wijaya Karya.
Oh ya, jadi di tahun depan itu ada kami BUMN ada mengerjakan proyek-proyek untuk tol Bakahuni sampai Palembang.
Itu ditarget kami dapat 40 km.
Di daerah Terbanggi Besar ke arah Palembang.
Ke Gunung Sugih gitu. Nah, ada bagian itu kita.
4 kilo. Nah, dan semua teman-teman BUMN juga ada yang sebelumnya ada PP, ada Waskita, ada Adikarya.
Nah, kita di dalam target itu pada saat Lebaran tahun depan itu sudah bisa dipakai Jakarta Palembang.
eh kalau di palembang
Targetnya jalur mudik gitu ya tahun depan.
Jalur mudik itu sudah bisa dipakai.
Juni udah operasional.
Udah operasional ya, kita tunggu Pak. Terus juga terakhir yang untuk laba bersih targetnya tahun lalu, tahun 2016 1 triliun rupiah, tahun ini bisa berapa Pak Bintang?
Dari tahun yang lalu.
oke berarti sekitar satu dua t nih pak ya
oke terima kasih bintang berbawo

Terima kasih.
man until nextst day ya nasional